Kapal berbendera Taiwan, kapal motor Sunrise Glory ditangkap TNI Angkatan Laut di perairan Selat Philips.
Karena membawa sekitar 1 ton sabu-sabu.
Narkotika 1000 kg itu ditemukan di dalam 41 karung beras.
Berbendera Taiwan pada Rabu 7 Februari.
Awalnya kapal ditangkap karena diduga menangkap ikan secara ilegal.
Di wilayah perairan Selat Philips, Provinsi Kepulauan Riau.
Saat diperiksa, petugas menemukan butir kristal sabu di dalam karung yang ditumpuk dengan beras.
Barang yang berhasil diamankan itu mencapai 1.000 kg atau 1 ton.
Satu ton sabu ditemukan dalam 41 karung beras di dalam palka bahan makanan.
Kapal motor Sunrise Glory pernah berubah nama menjadi Phantom Ship.
Saat berlayar di wilayah Singapura dan mengibarkan bendera Singapura.
Dan hingga kini kapal digiring ke dermaga Pelabuhan Batu Ampar, Batam.
Dengan penjagaan ketat TNI AL.
Kita sudah terhubung lewat sambungan telepon dengan Panglima Komando Armada RI Kawasan Barat,
Laksamana Muda TNI Aan Kurnia.
Selamat sore, Pak Aan.
Selamat sore Mas Yuda.
Pak An, ini terkait dengan penemuan 1 ton sabu dan penangkapan sebuah kapal berbendera Taiwan.
Mungkin Bapak bisa menceritakan sedikit penangkapan yang bermula pada tanggal 7 Februari hingga saat ini.
Dan kronologinya seperti apa, Pak?
Baik, terima kasih Mas Yuda dan seluruh pemirsa.
Saya akan sedikit menjelaskan kronologis penangkapan.
Jadi kapal Sunrise Glory ini merupakan target dari Angkatan Laut.
Yang merupakan kita mendapat informasi dari BNN.
Target ini sudah kita ikuti mulai Desember.
Dan alhamdulillah tanggal 7 Februari.
Kapal ini lewat di Selat Singapura dan masuk ke wilayah kita.
Karena kapal ini mencurigakan.
Kapal ini ditangkap oleh KRI Sigurot.
Yang berada langsung di bawah komando Armada RI Kawasan Barat.
Telah kita periksa dan kita tangkap.
Kapal ini ternyata membawa 1 ton dan 29 kg.
Jadi 1.000 kg plus 29 kg sabu.
Dan kapal ini juga disebut juga kapal yang berbendera ganda.
Karena kapal ini mengibarkan bendera Taiwan.
dan bendera indonesia
Dan bendera Singapura pada saat ditangkap.
Tetapi surat-surat Indonesia.
Dan ini masih fotokopi dan kita ragukan keasliannya.
Setelah kita cek betul bahwa surat-surat ini semua palsu.
Dan seluruh kru dari kapal ini.
Ini seluruhnya orang Taiwan.
Dan saat ini kami TNI Angkatan Laut.
Khususnya dari jajaran Koarmabar.
Yang membawahi Lantamal dan Lanal Batam.
Ini bekerja sama dengan teman-teman dari BNN dan Bea Cukai.
Untuk mendalami khususnya untuk jaringan mana.
Yang membawa sabu-sabu yang sangat luar biasa ini.
Dan perlu diketahui ini mungkin tangkapan terbesar.
Yang pernah ditangkap di Indonesia.
Jadi sampai saat ini kita menangkap 1 ton 29 kg sabu-sabu.
Dan ini kemungkinan masih bisa bertambah.
Karena ini masih kita proses untuk pencariannya.
Sampai di sini bagaimana, Mas Yuda? Ya.
Pak Ani, tadi Anda katakan memang salah satu tangkapan yang terbesar.
1 ton 29 kg.
Sebelumnya memang sempat terjadi pengejaran dari bulan Desember.
Apakah memang informasi ini terjadi akibat memang
Sudah beberapa kali masuknya narkoba ke Indonesia.
Dan diperkirakan memang melalui kawasan di sekitar Batam, Pak.
Sehingga memang kondisi ini perlu dilakukan investigasi lebih mendalam.
Betul, jadi perlu kami luruskan sedikit.
Bukan masuk atau ini.
Jadi di Selat Singapura yang dekat Batam.
Ini ada pelat Singapura.
Dan ini semua kapal mempunyai hak lintas.
Nah, namun kita sebagai aparat penegak hukum.
Khususnya TNI Angkatan Laut.
Ini kita curiga melihat kapal ini.
Karena kapal ini sesuai dengan target operasi kita.
Dan kita agak ragu namanya dirubah.
Jadi kapal ini berubah namanya.
Menjadi sunrise glory.
Nah, karena kecurigaan itu dan sesuai dengan target operasi.
Setelah kita periksa dan kita dalami.
Ternyata kapal ini yang menjadi target operasi kita.
Sejak awal Desember 2017.
Demikian Mas Yuda.
Ini terkait dengan tadi memang diperkirakan.
Ada sempat diidentifikasi kapal ini melakukan illegal fishing ya Pak.
Sebelum akhirnya ditemukan ada narkoba sejumlah 1 ton sendiri.
Apakah memang sebelumnya sudah ada informasi terkait peredaran narkoba?
Yang memang banyak menggunakan jalur-jalur perbatasan yang ada di Indonesia, Pak.
Jadi kapal ini melaksanakan kamuflase dengan menyamar sebagai kapal ikan.
Tidak ada ikan satu ekor pun di kapal ini.
Yang ada hanya narkoba.
Jadi ini hanya sifatnya pengelabuan kepada mungkin negara-negara yang dilewati.
Demikian, Mas Yuda.
Kemudian perkembangan nanti ke depannya Pak Aan.
Apakah memang akan kembali dilakukan operasi yang lebih intensif untuk pengawasan?
Terutama kapal-kapal yang ada di kawasan perbatasan Indonesia.
Lalu bagaimana penyidikan saat ini pengembangannya?
Apakah nanti akan ada saksi-saksi baru?
Ataukah tersangka yang akan terlibat dalam kasus ini?
Oh, itu pasti.
Pasti Mas Yuda.
Jadi tentunya dengan pengalaman ini kita akan lebih tingkatkan operasi lagi.
Dan kita akan lebih tingkatkan lagi untuk kerjasama dan kolaborasi dengan beberapa stakeholder.
Khususnya teman-teman dari kepolisian, dari Bea Cukai, dan imigrasi, BNN, dan lain-lain.
Ini luar biasa.
Jadi ini merupakan pemecahan rekor untuk penangkapan terbesar mungkin di Indonesia.
Kemarin kalau di Banten hanya 1 ton.
Ini sangat luar biasa.
Mungkin kalau kita rupiahkan kurang lebih bisa sampai 2 triliun ini.
Pak, yang bisa kita selamatkan.
Dan kalau digunakan ini mungkin sampai 5.000 orang ini.
Bahkan lebih ini yang kita selamatkan.
Kalau memang ini sempat beredar di Indonesia.
Demikian Mas Yuda.
Ya Pak Aan, terakhir terkait dengan tadi kapal ini bergonta-ganti identitas ya.
Dari bendera Singapura, kemudian bendera Taiwan.
Apakah sejauh ini sudah berkoordinasi dengan negara-negara tersebut untuk mungkin boleh jadi melakukan
apakah sejauh ini sudah berkoordinasi dengan negara negara tersebut untuk mungkin boleh jadi melakukan interaksi
Proses hukum internasional yang akan dipergunakan dalam penanganan kasus ini, Pak?
Ya, tentunya kita akan lebih meningkatkan kerjasama.
Dan mohon maaf ini juga suaranya agak terputus-putus karena saya di pinggir laut ini di TKP.
Bersama kapal-kapal yang ditangkap maupun kapal yang menangkap.
Jadi betul ke depan kita tetap akan lebih meningkatkan kerjasama dan koordinasi.
Dan ini merupakan titik awal yang baik untuk ke depannya lebih baik lagi.
Ini.
Demikian Mas Yuda. Baik.
Terima kasih Bapak Panglima Komando Armada RI Kawasan Barat Laksamana Muda TNI Aan Kurnia.
Atas informasinya terkait dengan penangkapan 1 ton 29 kg sabu-sabu yang ada di kawasan Batam pada hari ini.